Dan jangan lupa dengan sesajen untuk monyet.
Apa pun yang Mbah minta, kamu harus berikan.
Baik, Mbah. Kalau saya udah kaya, apa pun yang Mbah minta pasti saya turutin, Mbah.
Pak Ustadz, jenazah suami saya, Pak, kenapa, Pak? Ya Allah.
Jangan sampai terinjak-injak kerbau.
Nanti kita bersihkan lagi.
Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan. Sini, ke sini, ke sini.
Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan.
Bismillah. Bismillah, diangkat. Ayo.
Bu Ratih, saya tidak bermaksud mengungkit dosa dan kesalahan serta masa lalu almarhum.
Tapi mungkin Bu Lati boleh cerita.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Terhadap almarhum.
Sampai sedemikian banyak ujian yang datang saat pemakamannya.
Ada apa kira-kira?
Sebenarnya saya berat untuk menceritakannya, Pak Ustadz.
Jadi begini ceritanya, Pak Ustadz.
Penampilan lu keren banget.
Udah sukses lu sekarang ya.
Gue udah capek jadi orang miskin.
Lu mau kaya seperti gue?
Emangnya lu bisnis apa sih?
Ajak-ajak gue dong.
Utang gua lagi banyak nih.
Lu ikut gua ke tempat Mbah Rosok.
Siapa Mbak Roso?
Barroso tuh yang punya monyet.
Yang tinggal di daerah Kulon.
Begini, Mbak, maksud tujuan saya ke sini.
Saya itu bawa teman, Mbak.
Suruh dia masuk.
Oh ya, sebentar.
Saya panggilkan dulu ya, Mbak ya.
Kok Mbah tahu?
Maksud kamu datang kemari mau apa?
Pengen cepat kaya, Mbah.
Saya capek hidup susah terus, Mbah.
Biar bisa sukses seperti Ramdan, Bah.
Seperti monyet itu.
Monyet itu cerdik.
Kamu harus cerdik.
Kalau ingin kaya.
Kamu harus memiliki monyet itu.
Di rumah kamu.
Dan jangan lupa dengan sesajen.
Apa pun yang Mbah minta.
Kamu harus berikan.
Kalau saya udah kaya.
Apa pun yang Mbah minta.
Pasti saya turutin, Mbah.
Saat mata terbuka.
Dikala pagi menyapa.
Mau pinjam uang, Bu.
Lagi demam tinggi, Bu.
Eh, Pak Dorman.
Saya kemari mau nagih uang.
Kenapa kalian yang mau pinjam uang ke saya?
Enak banget kalian jadi orang.
Ingin kau genggam.
Gua tadi ke rumah lu.
Man, gue mau nagih duit gue yang kemarin yang dipakai sama bini.
Duit lu ada tuh.
Korban tuh anak bini lu.
Kamu boleh pulang.
Bawalah monyet ini.
Dan peliharalah.
Kau ikut dengan beliau ya.
Saya permisi dulu, Mbah.
Baik-baik di sini.
Ngapain maunya pakai dibawa ke dalam rumah segala?
Udah kamu diem aja, ya.
Pokoknya jangan pernah kamu ganggu tuh monyet.
Semua yang tinggal di rumah.
Harus sayang dan peduli sama tuh monyet.
Monyet itu berbahaya, Bang, buat anak kita, Bang.
Dia tuh banyak kutunya.
Ini monyet bukan sembarang monyet.
Maksud abang apa sih, Bang? Bang, Bang!
Kok wajah monyet ini menakutkan ya?
Lu ngapain sih di situ?
Aduh, berantakan deh dagangan gue.
Ini dagangan gue kenapa lu acak-acak?
Ne.
Yuk.

Ya, situ.

Lu jangan ke mana-mana.